Sementara di Bandung, harga bawang merah di pasar tradisional Kosambi, Kota Bandung juga masih tinggi usai Lebaran.
Harga bawang merah Rp70.000 per kilogram.
Sementara bawang putih Rp47.000 per kilogram dan bawang bombay Rp45.000 per kilogram.
Menurut pedagang, kenaikan harga karena terbatasnya pasokan dari distribusi.
Sementara faktor lainnya karena gagal panen akibat cuaca ekstrim, sehingga jumlah pengiriman pun berkurang.
Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Bandung melakukan sidak ke Pasar Kosambi Kota Bandung untuk memantau harga bahan pokok.
Bawang merah ya. Tadi kita sama-sama melihat, menanyakan di angka 60-70 ya untuk bawang merah.
Tadi kita tanya juga kenapa bisa naik, karena penyalurannya ini karena mungkin juga karena cuaca ekstrim.
Mengantisipasi hal ini ya kita pertama yang mengecek semua kondisi ketersediaan di pasar tradisional.
Kalau ketersediaan kan kita alhamdulillah ya. Pertama kita ketersediaan, kemudian untuk harga ya kita nanti kaji.
Begitu ya. Bagaimana upaya kita nanti agar ketersediaannya bisa lebih.
Sehingga bisa menyesuaikan kembali untuk harganya.
Harga bumbu dapur di pasar tradisional Lola Kabupaten Bolaang Mongondow, Sulawesi Utara juga melonjak.
Kenaikan harga terjadi pada bawang merah, cabai rawit, dan tomat.
Bawang merah yang sebelumnya dijual Rp40.000 per kilogram, kini dijual dengan harga Rp60 hingga Rp70.000 per kilogram.
Sementara harga cabai rawit yang sebelumnya dijual dengan harga Rp45.000 per kilogram.
Kini dijual dengan harga Rp70.000 per kilogram.
Pedagang mengatakan kenaikan harga bumbu dapur karena gagal panen akibat cuaca buruk.
Sebelumnya 40, sekarang 70.
Mungkin gagal panen atau masih sementara tanam.
Bawang merah so naik sekarang.
Mulai bulan puasa masih penjual 40.
Harga rica 70 sekarang, biasa cuma 50, 60. Ini.
Berarti ini Bu mengalami kenaikan.
Kenaikan harga bumbu dapur di sejumlah daerah berdampak pada jumlah penjualan yang menurun.
Warga berharap pemerintah bisa menstabilkan harga bumbu dapur.
Agar tidak berdampak pada perekonomian keluarga.
Tim Liputan, Kompas TV.